Halo, selamat siang. Sekitar 100 orang tidak dikenal melakukan penyerangan dan perusakan terhadap Mapolsek Ciracas, Jakarta Timur.
Inilah rekaman video amatir detik-detik penyerangan Mapolres Ciracas Sabtu dini hari tadi.
Kobaran api terlihat di halaman Polsek akibat sejumlah kendaraan yang dibakar.
Penyerangan dilakukan oleh sekelompok orang tak dikenal yang datang secara tiba-tiba.
Sedikitnya 2 unit mobil terbakar, 4 mobil lainnya termasuk bus milik kepolisian dirusak.
Sejumlah sepeda motor yang terparkir di sisi kanan Polsek juga tak luput menjadi sasaran penyerangan.
Sejumlah jendela kaca pecah akibat lemparan benda keras hingga pagar polsek pun ikut dirobohkan.
Setelah situasi kondusif, Kapolda Metro Jaya Irjen Polisi Nana Sudjana dan Pangdam Jaya Mayjen TNI Dudung Abdurrahman langsung meninjau lokasi kerusuhan.
Setelah mereka melakukan apa.
Penganiayaan terhadap masyarakat, kemudian pengerusakan beberapa toko.
Mereka kemudian rombongan kelompok ini berjalan.
Berjalan bersama-sama kemudian mendatangi Polsek Ciracas.
Polsek Ciracas, mereka kemudian melakukan pengerusakan terhadap Polsek.
Ya, itu tadi disampaikan oleh Kapolda bahwa kejadian ini motifnya masih dipelajari.
Ada motif apa dan kenapa polisi, kemudian bukan polisi saja sebetulnya masyarakat juga ada yang menjadi korban.
Tadi ada Alfamart dan sebagainya.
Ini masih diselidiki dari mana bisa kejadian seperti itu.
Polda Metro Jaya masih menyelidiki motif di balik penyerangan ini dan memburu para pelaku.
Sementara, polisi akan mempelajari sejumlah CCTV di sekitar TKP.
Budi Tanjung, Jakarta.